Biasanya kalau hujan itu sering kehujanan kan jadi batuk pilek.
Flu ya, flu, terus yang paling sering sih pasti ya pusing.
Penyakit muntaber paling ya, terus panas, batuk, pilek, apalagi sekarang lagi musim COVID kan rada ngeri juga kan.
Makan sayur dan jaga-jaga bawa payung biar gak kehujanan.
Kadang minum air jahe, paling ya rutinitas mulai malam itu.
Jaga kesehatan, terus makan yang cukup, minum vitamin, ya istirahat cukup juga.
Penyakit yang dipicu oleh virus, bakteri, ataupun kelelahan karena padatnya aktivitas memang tak kenal musim.
Apalagi cuaca belakangan ini makin gak menentu ya.
Kalau daya tahan tubuh nggak prima, maka penyakit akan semakin merajalela.
Musim hujan rentan memicu infeksi baik disebabkan oleh bakteri, virus maupun jamur yang bukan hanya menyerang kulit,
Namun juga sistem pernapasan dan kekebalan tubuh.
Kondisi kelembapan berbeda, kemudian udara juga kan menjadi lebih dingin.
Jadi kondisi tubuh kita menjadi ada adaptasi, jadi ada perubahan.
Nah, itu sendiri karena ada perubahan ini kita harus meningkatkan imunitas.
Novandika menambahkan penyakit yang paling perlu diwaspadai saat musim hujan adalah DBD.
Demam tifoid atau yang biasa dikenal dengan tipes, leptospirosis, dan yang paling umum adalah influenza.
Menjaga kesehatan tubuh di musim hujan dapat dilakukan dengan cara-cara sederhana.
Selain menjaga kebersihan lingkungan, rutin berolahraga dan istirahat yang cukup.
Jangan lupa untuk selalu sedia payung sebelum hujan.
Kedua, kurangi jajan dengan membawa makanan dari rumah yang lebih terjamin kebersihannya.
Konsumsi multivitamin secara rutin juga amat sangat disarankan.
Di samping itu, pastikan Anda selalu mengenakan pakaian yang kering dan hangat.
Bawalah pakaian ganti untuk berjaga-jaga bila kehujanan.
Sudah mempersiapkan segala sesuatunya, jangan lupa untuk turut mencukupi nutrisi dalam tubuh.
Agar bisa berubah menjadi energi selama kita beraktivitas sehari-hari.
Nutrisi tersebut bisa berasal dari makan makanan yang bergizi seperti sayur dan juga buah-buahan.
Clarissa Aradia, Sony Sulistiono, Jakarta.